Anggota DPR RI periode 2019-2024 mendapatkan fasilitas tunjangan yang angkanya fantastis.
Masyarakat menilai besaran angka tunjangan hingga fasilitas yang diterima oleh anggota DPR RI belum sesuai dengan kinerja mereka.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia telah dilantik dan membacakan sumpahnya pada tanggal 1 Oktober 2000.
Cerita punya cerita, Setjen DPR telah mengeluarkan surat edaran beberapa waktu lalu dan juga berdasarkan keputusan Menteri Keuangan Republik Indonesia yang menyatakan 575 anggota DPR yang baru mendapatkan kenaikan gaji dan juga tunjangan.
Begitu juga fasilitas pendukung lainnya seperti rumah dinas dan ruangan kerja yang mewah pastinya.
Kemudian seperti apa rinciannya?
Gaji pokok hingga
Tunjangan pajak penghasilan anggota DPR periode 2019-2024 memang tidak mengalami kenaikan. Yang terhormat Bapak Wakil.
Namun, sejumlah tunjangan mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Tunjangan kehormatan mengalami kenaikan Rp1.860.000 hingga Rp2.230.000.
Tunjangan komunikasi intensif naik Rp1.414.000 hingga Rp2.328.000.
Kemudian, tunjangan fungsi pengawasan dan anggaran naik Rp1.750.000.
Bahkan bantuan telepon dan listrik dewan pun ikut naik Rp2.200.000.
Jumlah tersebut belum termasuk tunjangan rapat 2 juta rupiah per kehadiran yang bersifat akumulasi.
Setiap anggota DPR melaksanakan 2 kali reses dalam setahun dan bisa menerima dana segar ratusan juta rupiah.
Para wakil rakyat ini juga mendapatkan fasilitas ruang kerja yang cukup nyaman dan dibantu 2 orang sekretaris pribadi serta 7 orang tenaga ahli.
Rumah dinas mewah beserta isinya pun melengkapi kehidupan setiap anggota DPR.
Rumah dinas anggota DPR berada di dua lokasi, yakni Kalibata, Jakarta Selatan dan Ulujami, Jakarta Barat.
Ironisnya, tak semua rumah ditempati oleh anggota.
Bahkan 2018 silam, sejumlah anggota meminta agar fasilitas rumah dinas diganti dengan uang.
Bagi kita tentu bersyukur ya, karena negara telah mengatur semuanya berkaitan dengan fasilitas, sarana, gaji, dan tunjangan untuk keperluan tugas-tugas kedewanan.
Dalam rangka mengembang tugas kedewanan saya kira cukup.
Cukup dan tidak cukup.
Itu relatif banget.
Tapi itu sudah sangat saya syukuri selama ini, itu sudah bisa sangat membantu mobilitas saya.
Dan kita itu sudah kalau untuk menghidupi dua anak saya, lalu dengan segala aktivitas sudah.
Sudah cukup.
Walaupun waktu saya di dunia usaha, ruangan saya jauh lebih besar dan lain ruangan meetingnya, lain ruangan kerjanya, lain ruangan menerima tamu.
Tapi bagi saya, karena ini adalah tugas negara, ini sudah cukup, tinggal bagaimana mengoptimalkan.
Rumah ini sangat membantu.
Jadi saya memang setiap harinya, everyday-nya saya tinggal di rumah jabatan anggota ini, RJA ini.
Jadi rumah ini alhamdulillah datang sudah furnish.
Sudah lemari, bed, TV, sudah, alhamdulillah sudah ada.
Walaupun kan memang kita tiap bulannya juga harus membayar sendiri.
Memang ada jatah untuk listrik, itu ada, sama telepon ada juga.
Cuman memang tidak cukup.
Gaji dan tunjangan DPR RI yang baru dinilai tidak sedikit ini mengundang reaksi dari masyarakat.
Lalu seperti apa tanggapan dan harapan
Masyarakat terkait kesesuaian antara gaji tunjangan fasilitas dengan kinerja DPR. Berikut suara rakyat.
Desa, giliran mulai dari pagi.
Memang nggak ada sumber lain, Bu?
Nggak ada ya, adanya ya di sini, Telimo.
Ini khusus untuk apa aja, Bu, air ini, Bu?
Buat nyuci, buat mandi. Kalau ndak ada kiriman ya ambil di sini.
Untuk masak dan minum.
Untuk masak dan.
Kalau dia kerja bagus, saya bilang sesuai.
Tapi kalau misalnya dia kerjanya ya cuman rapat molor-molor aja ya nggak sesuai lah.
Terus suruh rapat, nggak ada yang datang, kosong kursi ya percuma.
Dibayar segitu juga ngapain gitu kan, sama aja makan gaji buta kan.
Aspirasi dari masyarakat lebih didengar lagi, jadi bisa memperbaiki peraturan-peraturan yang dibuat.
Sebagai wakil rakyat, mohon dapat bekerja dengan baik.
Bukan waktunya sekarang untuk bermain-main dengan kondisi Indonesia yang saat ini sedang terjadi ya.
Dengan nominal gaji dan tunjangan yang fantastis, DPR selama 5 tahun ke depan dituntut untuk konsisten dalam kehadiran serta mendengarkan aspirasi masyarakat.
Tak hanya itu, DPR juga dituntut untuk bekerja secara optimal dalam membangun bangsa dan negara ke arah Indonesia maju.
Wahyu Diritonga, Andika Surahmanto, Jakarta.